Nah, ini tadi kita sudah sempat mentis sedikit tentang anak yang terkunci di dalam mobil.
Nah, ini ketika membawa anak keluar rumah, pastikan Anda juga memperhatikan faktor keselamatannya.
Jangan sampai meninggalkan anak seorang diri di mobil dengan kondisi mesin mobil yang masih hidup.
Iya, karena sayangnya hal ini terjadi di kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Di mana seorang bocah terkunci di dalam mobil selama lebih dari 1 jam ketika orang tua sang anak ini membeli makanan.
Dan kejadian ini membuat warga sekitar panik dan terpaksa membobol pintu mobil untuk menyelamatkan sang bocah.
Sebuah mobil yang diparkir di pinggir Jalan Raya Otista, Jatinegara, Jakarta Timur mendadak ramai didatangi warga.
Seorang bocah bernama Jemmy berumur 5 tahun diketahui terjebak di dalamnya.
Pemilik mobil yang juga orang tua bocah mengaku terpaksa meninggalkan anaknya di dalam mobil dalam kondisi terkunci karena hendak membeli makan malam.
Namun saat kembali, kunci mobil tiba-tiba tidak bisa digunakan untuk membuka pintu.
Sementara sang anak masih berada di dalam dengan kondisi mesin mobil hidup.
Warga yang berada di lokasi berusaha ikut membantu membuka kaca dan pintu mobil dengan alat seadanya.
Sementara Jemi, bocah yang berada di dalamnya terlihat tengah tertidur pulas.
Awalnya tadi dia suami istri makan tuh, anaknya di dalam.
Pas anaknya di dalam, kuncinya emang di dalam kan AC dihidupin.
Ternyata dia ketiduran, kunci di dalam.
Sekarang mau ngambil kunci cadangan nih istrinya, Pak.
Di Bantar Gebang.
Otomatis Bantar Gebang kan jauh, Pak.
Setelah satu jam lebih, pintu belakang mobil akhirnya berhasil dibuka.
Jemi selamat dan pulang bersama kedua orang tuanya.
Herdian Syahbernadi, Jakarta.